Representasi wajah yang tiap hari kami lihat dan yang selamanya akan kami kenang belum dapat ditemukan.
Saat ini hanya keadilan yang bisa kami harapkan.
Kami percaya bahwa saat ini tim gabungan Polrestabes Semarang dan Polda Jawa Tengah masih berupaya keras untuk menuntaskan kasus kematian almarhum.

Untuk suratnya ini rencana dikirimkan per hari ini, Mas, tanggal 3 November.
Isi surat itu apa aja?
Kalau isi surat itu sendiri kurang lebih memohon keadilan dan juga memohon atensi untuk Pak Presiden dan juga untuk para petinggi negara supaya kasus ini bisa dituntaskan tanpa intervensi dari pihak mana pun.
Kalau tembusannya sendiri ini di bagian belakang surat udah ada.
Beberapa antara lain Sekretaris Kabinet, nanti Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, Keamanan, Menkumham, Menteri Dalam Negeri, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara, Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia, Jaksa Agung, Ketua Komnas HAM, Ketua LPSK, Ketua Komisi Kepolisian Nasional, Wali Kota Semarang.
panglima sudah surat
Ada suratnya sendiri.
Kalau yang untuk Panglima belum tahu, tapi secepatnya juga.